Tapi kalau misalnya di Tapi tertarik nggak, Bu?
Enggak tertarik. Aku enggak pernah tertarik sama jabatan.
Ya, Kalau ditugasin.
Ya sering kali begitu. Kemarin waktu dua kali saya wali kota, coba tanya Pak Hasto.
Nanti saya yang pertama disuruh daftar, saya nggak mau daftar.
Yang kedua saya juga tidak daftar. Saya.
Memang itu ada di pasal berapa, itu hak prerogatif ketua umum.
Jadi Ketua Umum menyampaikan ada pasal ini, pasal ini mengusulkan daerah.
Tapi ada satu bahwa ketua umum berhak untuk menentukan itu. Nah.
Saya memang apa ya, saya punya kepercayaan bahwa jabatan ini nggak boleh diminta gitu.
Saya tidak mau seperti itu ya.
Ya saya enggak mau seperti itu. Tahu enggak?
Yang periode sebelumnya tuh ada yang nawari saya.
Aku tuh sampai di Paris mestinya cuma 3 hari, aku sampai seminggu.
Nunggu sampai pendaftaran DKI kelar.
Begitu pendaftaran di karena dia nyawari saya nggak mau.
Jadi akhirnya saya ada di Paris, kebetulan alhamdulillah waktu itu ada wali kota yang
Wali kota di Perancis yang ketemu saya.
Nah, saya ketemu di situ, saya nunggu gitu.
Nunggu sampai satu minggu di sini.
DKI pendaftaran baru aku.
Pulang, tutup, baru aku pulang.
di sini dki pendaftaran baru aku pulang
tutup baru aku pulang